Kalau ada yang berani kabur, gak berani tanggung jawab.
Ustadz Musa nggak akan bikin naik kelas.
Biar mondoknya lama, biar lama di sini.
Sampai tua, sampai bokok, sampai kakek-kakek. Hah?
Haiya, jangan Pak Ustadz.
Iya, jangan Pak Ustadz.
Dodot, Asun, di mana kalian?
Di atas, Pak Ustadz.
Mukanya putih semua.
Si tendang bolanya.
Tanding yuk, berani nggak?
Pulang aja yuk.
Payah lu, cemen.
Lama sekali anak anak itu.
Apa jangan-jangan Haikal berusaha kabur lagi?
Atau jangan-jangan mereka bertiga malah kabur barengan?
Ah, mending saya susul ke warung sekarang.
Gol, gol, gol. Mana nantangin doang. Cupu, cupu. Ayo kita bahas dia. Yo. Mana sih tuh?
Haikal! Hanya, tuh orang kayak gue kenal. Haikal! Musa, Musa.
Sun, kamu ngapain sih? Waduh, kabur. Basah lagi. Kamu bener-bener biang kerok ya.
Terus kamu gak pulang-pulang ke aula. Rupanya kamu main bola di sini. Eh, sekarang mana? Mana? Mana Dodot?
Sama Asun mana? Aku kan yang ngajak mereka.
Semoga mereka nggak ikuti hukum. Oke. Kalau ada yang berani kabur.
Gak berani tanggung jawab. Ustadz Musa nggak akan bikin naik kelas. Biar mondoknya.
Lama, biar lama di sini, eh. Sampai tua.
sampai jumpa di video selanjutnya

Baik orang tua kalian. Ngerti nggak? Ngerti, Pak Ustadz. Ya, oh yang ngerti, Pak Ustadz. Jangan ngerti ngerti ngerti, dilakuin lagi.
Dilakuin lagi. Janji ya, jangan dilakuin lagi. Jangan sekali-kali lagi seperti ini. Aduh.
Istirahat dulu ya. Istirahat dulu tawon ya, capek.
Ambil napas dulu kita ya.
Kamu juga capek kan ya? Ya. Ayo tawon, sini. Kalau berani kejar, kalau berani kejar, sini.
Sana, sana, sana, sana, sana. Alhamdulillah.
Ayo kita tolongin. Ayo, ayo, ayo. Satu, dua, tiga. Kau tak perlu harta.
Untuk menjadi sempurna, permata indah hanya di dalam jiwa.
Bukan, bukan karena. Makan.
Jangan banyak-banyak ambil, sisain buat temennya.
Kamu mau makan rendang.
Ayam goreng.
Waduh, itu semuanya kesukaan saya, Pak Ustadz.
Pergi aja ke rumah makan Padang bayar sendiri.
Ya, kirain dibayarin.
Dibayarin lagi. Ustadz jadi makan di sini.
Ingat ya, setiap santri.
Yang ada di sini masing-masing hanya.
Mendapatkan dua bakwan.
Gak boleh lebih.
Di dalam Islam.
Ketika kita hendak melakukan apa pun.
Kegiatan apa pun itu ada aturannya.
Ada tata caranya.
Sebelum makan kita harus apa?
Supaya jadi berkah.
Pak Ustadz Ridwan, silakan untuk memimpin baca doa.
Untuk para santriwan.
Mari sekarang sama-sama kita angkat tangan kita.
Kita mohon sama Allah ya.
Makan jangan ada suara.
Jangan berisik, ayo.
Makan sekarang. Wah, bakwan udangnya enak.
Aduh, gatel.
Aduh, gatel.
Jangan-jangan lu orang kena semut.
Kayak tadi owe.
Atau jangan-jangan di bajunya ada kecoa.
Kan ini udah.
Haikal, kamu alergi sama udang?
Ya Pak Ustadz. Ya Allah. Ya udah, sekarang kita ke ruang.
Yang lain lanjutin makannya ya.
Ustadz Musa, maaf saya tinggal sebentar ya.
Udah gak usah pada ngobrol.
Pada kepo amat sih.
Haikal, kamu duduk sini dulu ya.
Ustadz ambil obatnya dulu sebentar ya.
Haikal, kamu kenapa, Nak?
Kata Ustadz Ridwan, Haikal alergi.
Haikal, alergi itu bahaya, Nak.
Kamu bisa pusing, mual, muntah.
Untung aja kamu makannya cuma sedikit.
Terus kelihatannya juga alergi kamu itu alergi ringan.
Yaudah sini. Dibalur sama Umi.
Jangan, Umi, Haikal malu.
Nanti biar Haikal aja yang balur.
Ya udah, tapi bener dibalur ya badannya ya.
Terus nih, ini obat alerginya Haikal minum ya.
Umi tinggal ya nak ya.
Jangan lupa diminum obatnya ya.